Ya, saat ini kita langsung saja mengikuti konferensi pers.
Dari hasil rekonstruksi peluru nyasar di lapangan tembak Senayan, Jakarta?
Jadi saya jelaskan ya, tersangka I itu sudah mengikuti sertifikasi tembak reaksi bulan April.
Prosedurnya di Perbakin adalah sebelum dia mendaftar ke klub, dia ikut sertifikasi dulu.
Artinya dia tes kemampuan, tes keterampilan.
Setelah keluar sertifikatnya baru dia bisa mendaftar ke klub menembak.
Kemudian baru klub menembak ini yang mengurus kartu anggota Perbakin.
Karena Perbakin itu tidak ada keanggotaan perorangan.
Keanggotaan Perbakin itu adalah organisasi atau klub menembak.
Itu saya jelaskan.
Itu nanti status hukum AG gimana, Pak? Apakah dia?
Ya, nanti penyidik akan minta keterangan ya, karena itu perlu pendalaman lagi.
Di senjata itu banyak sekali aksesorisnya ya.
Aksesoris ada ya, seperti yang dipakai ini auto, kemudian ada yang namanya Roni.
Roni itu tambahan untuk tambahan apa namanya, bukan jangkauan, untuk dudukan.
Dudukan supaya nembaknya enak.
Kemudian ada magasinnya juga ada macam-macam.
Mengizinkan, tidak mengizinkan untuk senjata otomatis untuk olahraga.
Jadi di dalam aturan Perbakin tidak ada senjata otomatis.
Kalau ini ada kejadian ini, yaitu tanggung jawab yang bersangkutan.
Jadi begini, jangan dikaitkan dengan organisasinya.
ini kan pertanggung jawab
Pertanggungjawaban perorangan lah.
Kan orang semuanya bisa masuk sini dengan melapor.
Prosedurnya kan begitu.
Berarti disembunyikan oleh tersangka ya?
Itu substansi ya, substansi. Saya
Nanti penyidik yang tahu itu.
Ya, sementara dalam penyidikan masih proses.
Polda Metro Jaya menutup dulu.
Untuk area sini saja.
Kalau untuk tembak target boleh.
Karena di dalam ruangan.
Pak, kalau dari dua tempat ini yang menjadi tempat atau TKP peluru nyasar ke DPR yang mana, Pak?
Ya, nanti di apa namanya sedang dikaji oleh Labfor.
Karena ini ada hitungan-hitungan balistik dan hitung-hitungan ilmu apa ini.
Maksudnya respon DPR terhadap.
Olah TKP hari ini bagaimana?
Silakan Pak Bambang.
Jadi kehadiran saya di sini ingin memastikan apakah dalam rekonstruksi ini ada terlihat unsur atau paling tidak potensi kesengajaan dari yang bersangkutan.
Tadi sama-sama sudah kita lihat bagaimana dia memulai latihan, bagaimana dia memegang senjata yang tadinya.
Semi otomatis kemudian dirubah menjadi otomatis.
Nah, dalam pengalaman saya sebagai anggota Perbakin dan sering latihan di sini, kecil kemungkinan, saya tidak menjudgment, ya.
Tapi berdasarkan pengalaman, kecil kemungkinan ada unsur kesengajaan.
Hanya kelalaian karena dia tidak menguasai terjadinya perubahan antara semi otomatis menjadi full otomatis.
Saya saja kalau nembak senapan begini, ya.
Kalau di tempat latihan militer sana saya dipinjami.
Pada saat switch semi otomatis dang dang dang itu getarannya ada, cuma nggak terlalu berat.
Nah, karena dalam hitungan detik lebih dari satu peluru berhamburan keluar.
Apalagi ini pistol yang nggak ada pegangannya, berarti lebih jengkriknya.
Kalau kita lihat titiknya di sana, itu tidak begini, tapi begini, yaitu jelas ada jengkring.
Jadi ke unsur kejut.
Jadi dari lantai 9, 10, sampai 20.
Nah, itu fakta yang saya lihat.
Lalu pertanyaan, kenapa bisa kan terhalang hijau, pembatas.
Kan gedung DPR nggak kelihatan.
Saya menduga mungkin saja ada tembus, karena itu seng.
Jadi itulah yang harus dikaji oleh pihak keamanan untuk penataan kembali SOP di sini sekaligus juga menata keamanan.
Agar kegiatan di sini tidak mengancam nyawa atau kerugian orang lain di luar kawasan ini.
DPR sesuai dengan Kepres 63 2004 itu masuk dalam objek vital.
Nah, sehingga saya minta pihak keamanan untuk mengaudit sistem keamanan di DPR.
Termasuk juga ancaman, potensi-potensi ancaman dari kegiatan-kegiatan yang ada di Perbakin ini.
Baik disengaja maupun tidak disengaja.
Minggu depan saya sudah minta BRT untuk mengundang berbagai pihak termasuk kepolisian.
Pihak Badan Pengelola Bung Karno sebagai pengelola lapangan ini.
Dan pihak Perbakin sebagai penyewa kantor di sini dan memfasilitasi anggotanya berlatih di sini.
Pihak Menpora sebagai penanggung jawab atlet.
Pembinaan atlet, termasuk atlet menembak.
Kemudian juga pihak Sekretariat Negara sebagai pemilik daripada lahan ini untuk mengkaji ulang.
Apakah masih layak dipakai dan kemudian diputuskan untuk pindah.
Apakah tetap di sini, tapi keamanan di sini diperketat.
Lalu kemudian di DPR juga disiapkan pengamanan-pengamanan yang bisa mencegah terjadinya.
Peristiwa ini terulang kembali.
Kami sebagai pimpinan DPR tidak ingin ada anggota karyawan ya, was-was secara psikis.
Karena itu sudah masuk kategori dalam pasal 2 ayat 5 Kepres.
Menjadi kewajiban negara, pihak keamanan negara untuk memberikan pelindungan dan membangun sistem keamanan.
Agar hal hal tersebut tidak.
Terjadi.

Ini juga akan mengganggu sistem pemerintah secara keseluruhan.
Kalau anggota DPR dan karyawannya bekerja dalam keadaan was-was, ya susah juga.
Makanya saya kembalikan kepada pihak keamanan untuk mengkaji.
Apakah memasang kaca film yang bisa menahan terjangan peluru, atau apakah kita bikin payung yang gede, ya terserah.
Kita serahkan kepada pihak keamanan.
Tokoh ini dipindah, kita kembalikan kepada
Ini menyangkut soal pemerintahan juga.
Saya kira demikian dari saya. Terima kasih.
Pelanggaran karena aturannya tidak.
Ya, nanti saya sudah minta ke penyidik untuk.

jangkauan tembaknya seperti apa untuk memperjelas pak
Ya, saya mungkin bisa menjelaskan sedikit bahwa itu adalah.
Aksesoris yang tidak begitu besar.
Tetapi mengubah sistem ya, mengubah sistem senjata dari semi otomatis menjadi otomatis.
Dari yang tadinya tembakannya satu-satu bisa menjadi tembakan beruntun.
Itu dalam satu menit bisa berapa peluru itu?
Lebih dari lima peluru.
Satu magasin bisa habis. Ya.
Dia pakai pendek atau panjang? Magazine pendek.
Tapi nggak full, Pak.
Nama alatnya, Pak?
Full automatic. Besar.
Nanti coba nanti di penyidikan yang ini.
Ya, yang pasti kami dari DPR, dari pimpinan DPR mengucapkan terima kasih kepada pihak.
Kepolisian dan memberikan apresiasi yang luar biasa dalam hitungan.

Dari mana peluru itu berasal dan tersangkanya langsung dipegang dan diamankan bersama barang buktinya.
Sehingga berbagai spekulasi apakah serang teroris segala macam itu bisa terpatahkan.
Jadi sekali lagi saya menghimbau juga kepada seluruh awak media, kawan-kawan semua.
Tidak ada kegerakan-gerakan yang meneror DPR.
Ini adalah kegiatan olahraga yang menyasar ke DPR.
Jangan memperkeruh keadaan menjelang situasi pesta politik 2024.
Yang pasti negara kita aman.
Kita percayakan kepada pihak penegak hukum, dalam ini kepolisian, untuk menjaga keamanan kita semua.
Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih rekan-rekan sekalian.
Selamat sholat Jumat.
Baru saja kita saksikan konferensi pers terkait rekonstruksi penembakan di DPR.
Di mana konferensi pers disampaikan langsung oleh Kadiv Humas Polri Irjen Pol Setyo Wasisto.
di mana setiawasisto terkait
Wasisto tadi menyatakan bahwa berdasarkan hasil olah TKP atau rekonstruksi yang dilaksanakan pada hari ini.
Ditemukan bahwa senjata yang digunakan adalah senjata semi otomatis begitu.
Namun Setyo juga menyatakan bahwa

Aturan yang menyatakan bahwa Perbakin tidak mengizinkan senjata semi otomatis dipergunakan begitu.
Untuk dipakai sebagai alat menembak di kawasan lapangan tembak Senayan.
Dan jika ditemukan bahwa senjata yang digunakan adalah senjata semi otomatis,
Maka konsekuensi akan ditanggung oleh pihak yang menggunakan senjata tersebut.
Lebih lanjut, Setyo Wasisto juga mengungkapkan bahwa hasil dari rekonstruksi hari ini sudah ada.
Dan sedang dikaji oleh Labfor karena memang akan melibatkan hitungan balistik dan juga fisika.
Terkait jarak dan juga spesifikasi pistol yang digunakan untuk menembakkan peluru.
Sehingga akhirnya peluru bisa sampai begitu ke gedung DPR.
Lalu juga ada konferensi pers atau pernyataan yang disampaikan dari Ketua DPR Bambang Soesatyo.
Di mana Bambang Soesatyo juga berbagi pengalamannya sebagai seorang anggota Perbakin.
Begitu bahwa jarang sekali ada unsur kesengajaan dan biasanya jika ada peluru nyasar.
Itu memang murni karena unsur kesalahan atau ketidaksengajaan dari pengguna pistol yang ada di sana.
Gitu. Dan Bamsoet juga.
Menyatakan bahwa minggu depan terkait kejadian dan proses rekonstruksi hari ini pihaknya akan meminta.
Beberapa pihak terkait termasuk pengelola pangan dan juga pihak Perbakin serta.
Menpora sebagai penanggung jawab dari atlet, khususnya atlet tembak, untuk mengkaji ulang.
Terkait keberadaan lapangan tembak Senayan ini, apakah memang lapangan ini masih layak untuk berada di sana atau tidak?